Sejak diperkenalkan 2 minggu lalu, tempat nasi gratis di Kota Bandung semakin diminati.
Banyak orang. Selain siapa pun boleh mengambil nasi secara cuma-cuma, keberadaan etalase kaca
Ini juga menjadi wadah untuk berdonasi makanan dan minuman bagi sesama. Sekilas etalase kaca.
Berukuran 1,5 meter yang berada di Jalan Cibodas Raya, Antapani Kidul, Kota Bandung ini.
Seperti lapak nasi pada umumnya. Di dalamnya terdapat makanan dan minuman yang tertata rapi.
Padahal sebenarnya ini merupakan sebuah tempat nasi gratis. Ya, tempat nasi gratis. Siapa pun boleh.
Mengambil, siapa pun boleh mengisi. Demikian bunyi kalimat di stiker yang menempel pada lemari kaca.
Di teras rumah makan tersebut. Tempat nasi gratis itu ternyata bukanlah satu-satunya yang ada di
Kota Bandung. Tetapi ada juga di Jalan Wangsaniaga dan Jalan Burangrang. Sejak 2 minggu diluncurkan,
Gratis ini diminati oleh banyak orang. Hendra Wijaya misalnya, salah seorang karyawan swasta.
Itu kerap mencicipi nasi gratis tersebut. Hendra mengaku sangat terbantu dengan kehadiran tempat
Nasi gratis. Alhamdulillah ya, saya baru dua kali sebenarnya untuk mengambil nasi yang di sini.
Gratis itu ngebantu sekali sih, apalagi kalau saya yang lagi training di sini ya. Karyawan swasta lainnya.
Yang juga mencicipi nasi gratis adalah Adityo Ardi. Dia kemudian bergegas untuk melahap santap.
Siang cuma-cumanya itu. Pertama kali juga, kan mungkin tadi lihat-lihat di medsos.
Oh, ternyata ada tempat bagi nasi gratis, kebenaran dekat kantor juga, ingin mencoba juga, ternyata memang benar-benar ada.
Terus juga emang ingin dicoba juga sih, ternyata emang ada juga dekat kantor juga. Jadi ini pertama kali dan cukup membantu ya? Iya. Cukup membantu.
Juga. Adalah Rohsan Rudianto, orang dibalik munculnya tempat nasi gratis. Keberadaan tempat
Nasi gratis bermula dari sebuah unggahan di media sosial mengenai gerakan serupa.
Rosan akhirnya tertarik untuk menghadirkannya.
Kemudian direspon oleh teman-teman.
Hayu, hayu, hayu, hayu, cari informasi, bikin lemarinya berapa.
Saya share lagi, kemudian ngumpullah uang untuk satu lemari.
Ada lagi teman-teman yang saya pengen, saya pengen.
Akhirnya jadi dua lemari, Kang.
Untuk pasokan nasi dan lauk pauk,
Rosan mengandalkan catering atau warung nasi rumahan.
Untuk menyediakan menu seharga tidak lebih dari 12.000 per porsi.
Ada saja orang yang berbaik hati menyimpan makanan atau minuman di dalamnya.
Siapa pun dari kalangan mana pun.
Boleh mengambil makanan dan minuman secara gratis di etalase ini.
Termasuk Anda ketika punya rezeki lebih.
Juga bisa berdonasi dengan menyimpan makanan dan minuman secara langsung di etalase ini.
Dan diharapkan etalase-etalase ini bisa ditiru di tempat-tempat lainnya.
Zayul Haq, Bandung.